Muktamar Muhammadiyah akhirnya memilih 13 kader yang akan menduduki jabatan pengurus pusat Muhammadiyah periode 2021.
Namun menurut Ketua Panitia Pemilihan Ahmad Dahlan Rais, hasil ini tidak ideal karena mayoritas pengurus didominasi wajah lama.
Dari 13 orang, hanya 3 orang saja yang merupakan wajah baru, yaitu Dirjen Haji dan Umroh Kemenag Hilman Latief.
Ketua PWM Jatim Saad Ibrahim dan Sekretaris PWM Sulsel Irwan Akib. Dahlan yang juga terpilih kembali.
Menambahkan kemungkinan 6 wajah pengurus baru akan ditambahkan sesuai ADART Muhammadiyah sehingga total pengurus menjadi 19 orang.
Dari 13 orang yang terpilih, Ketua PP Muhammadiyah saat ini Haedar Nashir mendapat nilai tertinggi disusul Abdul Mukti yang merupakan Sekretaris Umum Muhammadiyah periode ini.
Sementara peraih peringkat tertinggi.
Saat Tanwir Anwar Abbas menduduki peringkat ketiga.
Nama-nama pengurus periode baru yang cukup dikenal publik adalah mantan pimpinan KPK Busyro Muqoddas dan Menko PMK Muhadjir Effendy.
Nanti Muhammadiyah regenerasinya terlambat. Jadi kan juga menurut dia akan terlambat ini. Sehingga ada guruan itu. Itu lagi gitu. Berarti idealnya itu berapa, Pak, untuk orang-orang yang Sebetulnya sepertiga senior, 2/3 junior. Sepertiga. Ya, tapi kalau ini kan sudah seperti ini, saya kira ya 50-50 nanti ya.